Masih mual-mual ya?
Mama pagi-pagi udah ganggu kalian datang ke sini.
Mama datang ke sini tanpa sepengetahuan Nino.
Jadi tadi malam.
Mama sempat lihat kalau.
Nino itu berkali-kali.
Rena di HP dia.
Kayaknya dia kangen.
Sekali sama Rena.
Mama datang ke sini.
Mau minta izin sama kalian.
Ketemu sama Rena.

Kenapa sih lo masih.
Kasian-kasian aja sama mereka.
Emang dulu mereka kasihan sama lo?
Yang ada udah dilepehin.
terus sekarang lo mau kasian sama mereka
Ada Ini di sini, Pak. Sini saya bantu.
tolong aku adukin
Hati-hati.
Makasih banyak ya, Catherine.
Kalau gitu aku duluan ya, Tante.
Untung ada Catherine.
Ren.
Terima kasih ya.
Screen jam Bapak kebalik deh, Pak.
Oh iya. Iya. Mau saya bantu? Enggak apa-apa, bisa.
Ini.
mau saya bantu
Udah bener ya?
Aku nggak tega ngeliat keadaan Elsa seperti sekarang.
Bro, kita ke kantor Aldebaran Sejahtera.
Bareng-bareng aja yuk.
Iya, tapi dari tadi gue nungguin si Ipul.
Kagak kelihatan tuh orang.
Kok Kiki Aminarti masih mual-mual ya?
Kok
Ngapain gue khawatir sama dia?
Itu buktinya gue liatin lo, liatin lovagramnya Kiki Aminarti.
Lo pikir gue gak ngeliat statusnya?
Jujur aja deh, Ger.
Tasnya lagi seliweran, pas gue lihat.
Sorry ya gue telat tadi.
Macet banget di jalan soalnya.
Lu Pul kebiasaan deh.
Alasan mulu lu, udah telat juga.
Yaudah deh, ayo langsung aja.
Kita ke PT Aldebaran Sejahtera.
Yaudah yuk.
Berjemur, berjemur, cepet sembuh.
Berjemur, berjemur, berjemur.
Ya ampun, Mas Randiku dateng.
Pasti karena ada feeling kalau Kiki kurang sehat hari ini.
Kenapa, Ki? Masuk angin?
Iya, Mas Randy.
Mas Randy tahu aja kalau Kiki lagi masuk angin.
Randy, salam buat mbaknya yang cantik kemarin ya.
Semoga jodoh sampai pelaminan.
Jemput Bu Rosa.
Kirain Mas Randy ku ke sini buat Kiki.
Ternyata mau jemput Bu Rosa.
Potek hatinya Kiki, Mas.
Mas Randy tunggu aja di ruang tamu ya.
bu rosa akan ke kamar

Pagi.
Kalau kamu nggak tahu ini suara papa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa nih, Pak?
Pagi-pagi kemari, dok.
Kamu ngapain di sini?

sambil di kantor polisi
Sepertinya kita ketemu.
Mau di.
aku pun ke

yang mirip saja mau niope ya
Catherine. Iya.